Menteri Sosial Tri Risma hari ini menyampaikan bantuan sosial segera dicairkan dalam minggu ini.
Sesuai dengan instruksi Presiden setelah diterapkannya pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat se-Jawa Bali pada 3 sampai 20 Juli 2021. Untuk penyaluran bantuan sosial tunai, penerima manfaat akan menerima bantuan uang tunai sebesar Rp600.000 dan tambahan 10 kg beras. Agar bantuan tersebut tepat sasaran, Kementerian Sosial akan menyalurkannya ke rekening masing-masing penerima manfaat. Penerima manfaat dapat mengetahui namanya terdaftar atau tidak melalui laman cekbansos.kemensos.go.id. Dan masyarakat berharap dengan cara seperti ini bantuan tersebut tepat sasaran sehingga penerima manfaat benar-benar dapat merasakan bantuan dari pemerintah. Penyaluran bantuan uang tunai dilakukan melalui Himpunan Bank-Bank Negara, sedangkan tambahan bantuan 10 kg beras melalui Perum Bulog di setiap wilayah di Indonesia. Setelah dilakukan